Mengantisipasi penjarahan aset-aset milik Padepokan Dimas Kanjeng oleh pengikutnya pasca rekonstruksi.
Kepolisian Polres Probolinggo meningkatkan penjagaan.
Rencananya aset-aset Dimas Kanjeng akan disita oleh pihak kejaksaan pada hari ini.
Selasa pagi pihak kepolisian menyiagakan ratusan personel Satuan Brimob dan pasukan Dalmas Sabara Polres tempat.
Untuk menjaga seluruh aset milik pemimpin Padepokan Dimas Kanjeng Taat Pribadi dari jarahan para pengikut yang merasa tertipu.
Pasalnya setelah dilakukan rekonstruksi Senin kemarin, semua tersangka terbukti sengaja melakukan pembunuhan berencana.
Terhadap dua korban, yakni Ismail warga Situbondo pada Februari 2015 dan Abdul Ghani pada April 2015.
Hasil rekonstruksi membuat ratusan pengikut Padepokan Dimas Kanjeng akhirnya meyakini bahwa Taat Pribadi melakukan pembunuhan dan penipuan dengan modus penggandaan uang.
Di backup dari Brimob, juga dari Polres, dari Sabara, lengkap, Mas. Semua.
Semua dari unsur kepolisian, fungsi Binmas juga ada.
Semua intinya mengamankan pengunjung yang ada di sini dan juga para warga yang ada di sini.
Usai menjalani 74 adegan rekonstruksi pembunuhan di Padepokan Dimas Kanjeng,
Taat Pribadi tetap membantah membunuh dua pengikutnya, Ismail dan Abdul Ghani.
Dari hasil rekonstruksi kasus pembunuhan sendiri, adegan yang semula 68 dalam berkas penyidikan berkembang menjadi 74 adegan.
Karena adanya temuan adegan baru saat membunuh Abdul Ghani.
Senin kemarin, selain melakukan rekonstruksi kasus dugaan pembunuhan berencana,
Polda Jawa Timur juga melakukan penggeledahan terkait kasus penipuan.
Dengan tersangka Taat Pribadi.
Beberapa barang bukti diamankan dari rumah Taat Pribadi.
Selain kursi dan topi yang biasa dikenakan Taat Pribadi dalam penggadaan uang.
Seperti yang terlihat di video-video yang menjadi viral.
Polda Jawa Timur juga menyita sejumlah dokumen.
Di antaranya adalah dokumen kuitansi yang merupakan mahar dengan nilai puluhan hingga ratusan juta rupiah.
Selain itu ada formulir yang harus ditandatangani pengikut Padepokan Dimas Kanjeng Taat Pribadi.
Selaku Ketua Pembina.
Marwah Daud Ibrahim selaku Ketua Pengurus Yayasan Padepokan Dimas Kanjeng.
Isi formulir itu di antaranya pengikut tidak akan menuntut yayasan, baik perdata maupun pidana.
Jadi kita sudah melakukan penggeledahan ya, bersama dengan masyarakat Pak RT, Pak RW ya.
Dengan pengacaranya, dengan tersangkanya.
Kita menemukan beberapa alat bukti atau barang bukti seperti.
Ada namanya kwitansi. Kwitansi.
Kwitansi itu adalah berisikan kwitansi mahar.
Jadi ada beberapa sedang didata oleh penyidik untuk dilakukan penyitaan.
Banyak juga itu.
Karena tidak cuma satu, banyak itu.
100 juta, ada 120.
Juta, ada 75 juta.
Kemudian ada juga formulir-formulir yang berisikan bahwa.
Seandainya nanti ada kejadian apa-apa di situ.
Ada di situ.